Saya butuh bantuan kamu.
Butini pasti nyuruh saya untuk menemui Kamila, kan?
Dan Butini nyuruh saya untuk mengajak Kamila jenguk Haris.
Tolong kamu temui Kamila dan ajak dia ke sini.
Dengan senang hati, Butini.
Saya akan menolong Butini.
Terima kasih, Laras, terima kasih.
Mila, ada hal penting yang ingin Ibu sampaikan sama kamu.
Hal penting apa, Bu?
Ibu mau ngajak kamu ketemu sama Haris.
Ketemu Pak Haris.
Tapi Mila udah berjanji sama diri Mila sendiri.
Kalau Mila nggak akan pernah menemui Pak Haris lagi.
Kamu jangan seperti itu, Mila.
Kamu tahu nggak?
Pak Haris itu sangat membutuhkan kamu, Mila.
Bu, Pak Haris tidak membutuhkan Mila, Bu.
Pak Haris memiliki seorang ibu.
Pak Haris memiliki seorang anak.
Jadi Pak Haris tidak mungkin membutuhkan Mila.
Mila, kamu salah, Mila.
Pak Haris benar-benar lagi membutuhkan kamu.
Karena Pak Haris sekarang.
Pak Haris kenapa, Bu?
Papa kamu benar-benar membutuhkan kamu.
Apa kamu gak kepingin ngeliat papa kamu, Mila?
Bu, Ibu percuma kalau Ibu datang ke sini cuma untuk meminta Kamila ketemu sama Pak Haris.
Lagi pula belum tentu juga Butini akan mengizinkannya.
Mila, dengar Ibu, Mila.
Justru Butini yang minta ibu untuk jemput kamu lihat Haris, Mila.
Ibu Tini yang suruh ibu.
Mila, ini semua demi kesembuhan papa kamu, Mila.
Pi, buburnya Alena yang buat loh.
Makan sedikit aja.
Ada tamu buat kamu.
Kok. Nggak apa-apa, Kamila. Pak Haris, sebenarnya Pak Haris itu sakit apa?
Dari kemarin tuh papi nggak mau makan.
Makan bubur aja nggak mau.
Pak Haris, Pak Haris nggak boleh bersikap seperti itu.
Mau Pak Haris sakit ataupun tidak, Pak Haris tetap harus makan ya.
Aku mau bikin minuman buat kamu dan Fadil dulu ya, Kamila.
Ya. Sepertinya Papi kelihatan sayang banget ya sama Kamila. Kok tiba-tiba kamu ngomong begitu?
Memangnya kenapa? Coba Eyang bayangin. Dari kemarin Alena mati-matian bujuk Papi buat makan. Tapi Papi
Selalu nolak. Sampai Alena akhirnya putus.
Asa, Eyang. Dan sekarang Kamila datang dan membujuk Papi untuk makan. Papi.
Semangat dan langsung mau disuapin sama Kamila. Dan Alena ngelihat cara Papi memandang Kamila.
Seperti papi memandang anak kandungnya sendiri.
Alena merasa seperti
Mengganggu di sana, Eyang.
Alena, kamu ini ngomong apa sih? Siapa yang menganggap kamu sebagai pengganggu? Nggak ada, sayang. Nggak ada.
Itu cuma perasaan kamu aja. Kamu cemburu sama Kamila karena dia bisa merebut perhatian papi.
Kamu. Sama seperti kamu cemburu pada Kamila saat dia dekat dengan Taufan, begitu?
Ya, Eyang.
dia bisa merebut perhatian emang dia bisa merebut perhatian kamu sih
dia bisa merebut perhatian kamu sih
Kamila.
Padahal Alena jauh lebih berpendidikan dari Kamila, Eyang.
Dan secara finansial juga Alena jauh dibandingkan Kamila.
Tapi kenapa Alena selalu merasa tidak bisa dibandingkan sama Kamila?
Alena merasa tidak bisa menyayangi Kamila ya. Kamu jangan bicara.
Seperti itu. Sekarang ini yang terpenting kesembuhan papi kamu.
Seharusnya kamu senang.
Karena berkat Kamila, papi kamu jadi sembuh.
Jadi kamu nggak boleh cemburu sama Kamila ya.
Alena belum mampu menerima kenyataan ini.
Kalau sampai Alena tahu Kamila itu anaknya Haris.
Pasti Alena akan semakin merasa tertekan lagi.
Alena terlalu rapuh untuk mengetahui semuanya dalam waktu yang cepat ini.
Maaf ya, saya belum bisa menjenguk lagi ke sana.
Nggak apa-apa kok, Pak.
Alhamdulillah kabar anak Mila baik.
Kamu sudah kasih nama buat anak itu?
Kafa, apa itu artinya?
Kava itu diambil dari nama Kamila dan Fadil.
Dan siapa nama belakangnya?
Nama itu punya arti khusus.
Buat saya dan almarhumah Farah.
Saya yang memilihkan nama itu, Pak.
Karena nama itu pemberian dari orang tua saya.
Mereka sudah menyiapkannya sejak lama.
Kalau saya salah menduga.
Punya arti khusus buat saya dan almarhumah Farah.
Kami pernah berjanji.
Kalau kami mempunyai anak perempuan.
Apa pun nama depannya.
Maka nama belakangnya akan ditambahkan Regina Putri.
Dan apabila kami mempunyai anak laki-laki,
Apa pun nama depannya.
Maka nama belakangnya akan ditambahkan.
dan apabila kami mempunyai anak laki laki
maka nama belakangnya akan ditambahkan regina putri
Kedua nama itu ada di kamu, Kamila.
Dan dia juga anak kamu.
Kalau saja benar.
Pasti saya akan melakukan hal yang sama.
Saya akan langsung meminta kamu untuk menambah.
di belakang nama anak kamu

Di belakang.
Nama anak kamu.